Tim gabungan Pangkalan Utama TNI Angkatan Laut dan Polairut Polda Kepulauan Riau menemukan kapal motor tanker Vier Harmony.
Kapal yang hilang di perairan Malaysia ini diduga dilarikan oleh awaknya sendiri karena perusahaan belum membayar gaji mereka.
Setelah pencarian hampir satu minggu, tim reaksi cepat Armada Barat TNI Angkatan Laut dan Satuan Polairut Polda Kepulauan Riau.
Menemukan kapal tanker bermuatan 900 kiloliter solar ini di perairan Dato, Kalimantan Barat.
Pada Rabu lalu, kapal tanker milik perusahaan Malaysia ini dibawa dari perairan Tanjung Dato ke Tanjung Pinang.
Kapal sempat dikabarkan dibajak karena para ABK mematikan sistem GPS agar tidak dapat dilacak.
Sembilan awak yang berkeluarga negara Indonesia ditemukan dalam kondisi sehat.
Mereka akan diperiksa oleh pihak kepolisian daerah Kepulauan Riau.
Ini ya, sudah Bapak Kasal kemarin sudah menegaskan bahwa ini bukan pembajakan.
Karena mereka tidak ada kekerasan di dalam situ dan mereka juga tidak bilang apa-apa dan semuanya hilang.
Ini ibarat seperti pencurian.
Tapi ini sudah kita selidiki, ya ternyata ini ada beberapa hal adalah siponing kasus ini.
Atau pemindahan secara ilegal bahan bakar nantinya, atau penjualan ilegal bahan bakar.
Kapal tanker VR Harmony yang membawa 10 awak dan biasanya berlabuh Kuantan dan Kemama Malaysia menghilang pada 6.

Pemilik kapal Vier Abdul Jamal mengatakan awak melarikan kapal dari wilayah membuang sauh di Pelabuhan Kuantan.
Saat itu mereka sedang memuat kargo milik Ozoil SDN Berhad dan menunggu perintah selanjutnya.
Pencarter kapal berusaha menghubungi Kapten Blasius namun tidak ada jawaban sehingga pihak polisi di Raja Malaysia dilaporkan bahwa kapal tersebut menghilang.
Fier pun melaporkan ke Bareskrim Mabes Polri pagi 17 Agustus.
Kemudian TNI Angkatan.
Laut diperintahkan untuk bekerja sama dengan Malaysia Maritime Enforcement Agency untuk mencari kapal ini.
Tidak pernah berpikir bahwa kapal ini yang ketiga di hijack.
Dan saya surprise dapat berita dari media bahwa kapal tersebut di hijack.
Tapi setelah sore kami mendapatkan laporan dari MMA, ternyata kapal bukan di hijack tetapi dilarikan dari Kuantan menuju Batam.